Tadi di sini kok nggak ada.
Beneran nunggu di sini?
Oh, dia nungguin di luar deh kayaknya.
Nah, ayo Neng temenin yuk.
Ibu nggak boleh keluar.
Mama ngapain di sini?
Mama kenapa tinggalin Riza?
Terus ini apa, Ma?
Aku yang harus tanya mama kenapa. Ya Allah, lindungi mama.
Aku gak mau mama kenapa-napa.
Kenapa? Ada apa?
Mas, kamu kenapa sih, Mas?
Dari tadi tuh susah banget nelfonin kamu, Mas.
Satu-satu ngomongnya ya.
Maaf tadi saya nggak bisa ke telepon kamu.
Saya ngikutin mama dari belakang.
Takutnya kalau saya angkat telepon kamu.
Nanti saya meleng, saya kehilangan jejaknya mama.
Terus gimana sekarang kamu udah sama mama?
Ini kita udah mau pulang.
Terus mama gimana?
Mama gak kenapa-napa kan?
Ini aku cemas banget loh.
Katanya mama pergi sama mamanya Mas Nino.
Tapi ternyata enggak.
Iya, nanti saya cerita semuanya di rumah ya.
Udah nggak usah panik.
Gak usah stres.
Ingat kandungan kamu.
Ya gimana aku gak stres?
Kalau misalkan kamu gak mau aku stres.
Kalau aku telepon tuh angkat.
Ya udah saya mau pulang dulu ya.
Nanti ketemu di rumah.
Bos. Tadi gue disuruh nganterin Bu Rosa. Tapi tiba-tiba gue ditinggal.
Di apotek. Gue rasa dia disuruh penerornya untuk samperin di Taman Pinus.
Untung ada Pak Al, Bos.
Semuanya udah aman.
Dan sekarang udah pada arah balik.
Siapa ya orang yang udah teror keluarga Al?
apa yang terjadi
Ini.
apa yang terjadi
Itu siapa sih kok ngikutin kita terus?
Terus dia ngapain ngikutin kita?
Saya aja bingung.
Saya kan udah bebas.
Ya udah cuekin aja.
Mendingan gimana kalau misalkan kita bikin grup aja.
Ya kan, terus kita ngeluarin single.
Terus bikin album.
Terus kayaknya seru deh.
Gak ada waktu soalnya kan saya mau.
Sama aku juga gak bisa, soalnya sekarang tuh lagi sibuk-sibuk ya.
Kamu sibuk ngapain?
Aku kasih tau kamu.
Ibu dapat kunjungan.
Ya ampun, udah jam segini.
Aku bentar lagi ada konser, mendingan kamu dandanin aku aja.
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau sembunyi di tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
aku mau ke tempat yang lebih baik
Saya udah bisa jalan sendiri.
Ya ampun, aku seneng banget dengernya sayang, selamat ya.
Yaudah kita keluar yuk, kita makan yuk.
Papa, aku tinggal ya.
Kalau begitu saya permisi dulu, Pak.
Sebentar, Dok, saya mau tanya.
Toilet sebelah mana ya?
Bapak lurus aja, pas koridor sebelah kiri.
Oke, makasih dok ya.
Dah, coba sekarang kamu ngaca dulu. Aku mau sisirin rambut kamu.
Aku cantik gak kayak Chris Wijayanti?
Neneng, kamu tuh lebih cantik daripada dia.
Eh, sebentar, kayaknya ini masih kurang deh shadingnya juga.
Udah deh, udah cantik.
Perempuan itu siapa ya?
Rasanya aku pernah lihat.
shameful session di kota dhrujan
Pergi!
aduh lah niti
tapi balik bike
oke seirian langsung
Sekarang girls udah aku usir.
Yuk lanjut dandannya.
Neneng udah mau konser, ntar Neneng telat.
Yuk, pergi, pergi, pergi, pergi.
Gimana sih? Neneng kan mau konser.
Dasar makeup artist nggak tanggung jawab.
Nggak bisa didiemin, Neneng harus telepon manajer Neneng.
Pergi, pergi.
Jangan gangguin aku.
Jangan ganggu aku.
Pergi, pergi, pergi.
Siapa ya perempuan tadi itu?
Rasanya aku pernah ketemu.
Tapi aku lupa.
Tadi kenapa dia marah-marah begitu pas ketemu?
Ma, ini buat Mama.
Pinter banget.
Pasti yang bikin encus.
Tolong bawa Rena main dulu ke kamar ya.
iya pak bos
Gemoy, kita lanjutin main di kamar aja yuk. Ayo. Yuk.
Mama tuh dari mana sih, Ma?
Maksud mama gak mau merepotkan kalian.
Dan gak kepingin kalian.
Mama disuruh datang ke Taman Pinus sendirian.
Sama yang neror.
Ya, maksud mama baik gitu.
Dan lagi pula kemarin tuh kejadiannya kan.
Nama mama yang ditulis di kaca mobil itu.
Dan mama yakin yang mereka incar itu mama.
Karena mereka menulis nama mama di kaca mobil itu.
Oke, udah bikin kamu khawatir.
Mama kalau dalam kondisi kayak gini tuh.
Setidaknya harus bicara mas sama aku atau Mas Al.
Aku udah gak tahu lagi, Ma.
Kalau ada apa-apa.
Masalah nomor telepon.
Itu aku suruh Felicia untuk carikan nomor telepon yang baru untuk mama ya.
Saya berangkat kantor dulu ya.
Randy udah nunggu di depan.
Nanti di rumah.
Ada Boim, Putra, Uya, sama si Riza yang jaga.
Si Jimmy juga hari ini udah balik.
Ya, kalau ada apa-apa telepon saya.
Ini kalau aku telepon diangkat ya, Mas.
Saya usahakan diangkat ya.
Jangan ada yang keluar rumah, ya.
Di rumah semuanya.
Jangan ada yang keluar rumah, ngerti kan?
Tolong jaga rumah saya dengan baik ya.
Jangan sampai kecolongan ada penyusup lagi datang ke sini.
Hal sekecil apa pun.
Tetap laporkan ke saya.
Jangan disimpan sendiri.
Paham semua kan?
Terima kasih banyak.
tidak ada apa apa
Ya. Makasih.
Ya, makasih.
Makasih ya, Ki. Iya, sama-sama.
ini harap putihnya ibu ya
ya makasih ya ibu
Rumah.
Beneran gak apa-apa.
Ya udah lebih membaik sih.
Dengan kejadian teror yang kemarin.
Ya, mama tuh stres.
Mama tuh kepikiran.
Jadi keinget masa lalu, Din.
Papa tuh dulu.
Sering dapat ancaman juga.
Apa itu, Pak?
Kenapa orang itu gedor-gedor?
Ros, kamu tenang aja.
Pak, berhenti, Pak.
saya cek dulu ya pak
Botol ini ditaruh di depan kaca.
Sepertinya ada suratnya nih, Pak.
jangan lupa like share dan subscribe
Mundur dari tender itu.
Menjadi istri saya otomatis kamu terlibat dalam situasi seperti ini.
Ada orang yang sengaja meneror saya.
Jadi saya nggak boleh mengambil tender itu.
Dan dari gedung Mercury Utama.
Scared. Saya takut kamu diancam lagi.
Kamu gak usah khawatir ya.
Saya baik-baik aja kok.
Kamu tenang aja.
Tapi itu kan dulu.
Dan Papa Hartawan diancam sama rekan bisnis.
No.
Dan sekarang papa udah gak ada.
Ancaman itu datang lagi.
Ditujukan ke mama.
Karena memang mama yang diincar.
Mama gak paham, Din.
Dari kemarin mama coba.
Mama menyakiti orang lain di masa lalu.
Atau masa sekarang.
Mama rasanya nggak pernah.
Mama gak paham deh.
aku gak ngerti mama
gak pernah termahin
bisa kah tua tua
Semuanya akan kebongkar pada waktunya.
Untuk saat seperti ini.
Kita semua harus kompak.
Kita semua harus berpegangan tangan dan kita semua harus.
Dia pasti muntah.
Ricky hari ini keluar dari lapas.
Siapkan penyambutan yang meriah buat dia.
Dan ini barang-barang kamu.
Keluarga kamu sudah menunggu di luar.
Makasih ya, Pak.
Jaga baik-baik kelakuan kamu.
Selamat datang kembali, Rick.
Om senang lihat kamu bisa bebas sekarang.
Makasih juga atas perhatian Om selama ini.
Tapi satu hal.
Cukup sekali ini saja.
Kamu berurusan sama hukum.
Yang sampai kamu masuk penjara.
Gak mau lagi, Rick.
Kalau kamu sampai ngalamin hal kayak gini.
Dan Om juga udah sewa orang.
Untuk kawal kita sampai ke rumah kamu.
Rafael udah cerita semuanya sama Om.
Itu mereka udah siap.
Kita masuk mobil.
Enak banget sayang cheesecake-nya.
Aku disuapin sama kamu.
Kamu akan tahu.
Bisa kalau dicoba.
Nanti aku arahin.
Maaf Pak Nino.
Saya pulang juga ya, Dok.
Gak bisa, Sa.
Kamu harus berobat di sini.
Aku udah sehat, sayang.
Aku pulang aja ya.
Aku nggak mau nginep di sini.
Kalau kamu nggak nginep di sini, aku mending ikut kamu aja.
Kamu harus tetap di sini, Nak.
Sampai kamu sembuh ya.
Nanti Nino akan jenguk kamu lagi ke sini.
Sayang, aku pulang aja ya sama kamu ya.
Aku nggak mau di sini, Pa.
Aku udah sehat.
Aku gak mau.
Aku nggak mau di sini.
Bu Elsa mau balik dengan Pak Nino?
Sekarang Ibu packing barang-barang Ibu dulu.
Biar Pak Nino tunggu di sini.
Oh, boleh ya?
Sayang, aku packing dulu ya.
Kamu tunggu di sini, aku cuma sebentar kok.
Barang-barang aku juga dikit.

Ya udah sekarang Bu Elsa beberes dulu, packing barang-barang Ibu.
Suster, bisa bantu Bu Elsa packing barang barangnya?
Jangan ke mana-mana, di sini aja.
aku cuma sebentar
Bentar.
Dok, maksud dokter apa?
Nanti Bu Elsa biar saya yang urus.
Oke, terima kasih, Dok.
Suami saya jemput saya.
Saya udah kangen banget sama rumah.
Suami saya juga kangen banget sama saya.
Jadi kamu pulang sekarang?
Padahal kalau misalkan pulangnya besok kita bisa barengan tahu.
Kan rumah kita searah.
Ih, Neneng besok juga padahal mau pulang.
Soalnya manajer Neneng tuh suka banget makan sate di Hongkong.
Makanya besok kita mau ke Hong Kong.
Gak bisa nunggu sampai besok.
Mau pulang sekarang aja sama suami.
Emangnya suaminya Elsa kerja apa?
Ih, keren banget.
Punya perusahaan kontraktor.
Makanya saya tuh cinta mati banget sama dia.
Berarti suaminya Elsa kenal dong sama
Mungkin kenal.
Yaudah yuk, yuk Neneng anterin yuk ke depan yuk.
Sekalian saya kenalin ke kamu ya suami saya ya.
Kasih lihat suami aku.
Nih di sini.
Dia di sini.
Sayang, aku udah siap.
Tadi dia di sini kok nggak ada.
Beneran nunggu di sini?
Oh, dia nungguin di luar deh kayaknya.
Ibu nggak boleh keluar.
Saya mau pulang, saya udah di.
Suami ibu sudah pulang, sebaiknya ibu kembali ke kamar.
Di luar tuh.
Jangan sampai suami saya marahin kamu ya.
Ibu, Ibu tolong kembali ke kamar.
Sebelum kita paksa untuk ibu masuk.
Kamu yang minggir.
Cuma ibu teriak-teriak, suami ibu sudah pulang.
Ibu, kita ke kamar dulu sekarang ya. Kita istirahat yuk, Bu, di kamar.
Nggak mau.
Kamu jahat ya, misahin saya sama suami saya.
Saya ngapain dibawa ke sini? Hah?
Aduh, aduh, aduh.
Kalian tuh jahat banget sih.
Elsa, kamu tenangkan diri kamu dulu di sini ya.
Enggak, saya mau ikut. Kalau gitu saya mau ikut pulang sama suami saya aja, lepasin.
Tunggu sampai kamu tenang dulu.
Lepasin, gak mau di sini. Mau ikut pulang.
Lepasin gak nih?
Saya mau keluar. Saya mau keluar dari sini. Mas.
Mas, bukain dong! Keluarin saya dari sini!
Saya nggak mau di sini.
Kasihan Elsa, no. Hati papa tuh sakit kalau melihat Elsa seperti itu.
Elsa wanita mandiri yang hebat.
Semuanya bisa dikerjakan sendiri.
Tapi sekarang jadi seperti ini.
Kamu harus lebih sering mengunjungi Elsa. Bantu dia untuk bangkit.
Tapi hati aku udah mati buat Elsa, Pa.
Ini bukan karena cinta, no.
Tapi kamu harus lakukan demi kemanusiaan.
Papa yakin dengan kamu bantu Elsa, Elsa pasti bisa sembuh.